Sementara itu, kuasa hukum Setya Novanto, Maqdir Ismail, berharap hakim bijaksana dan juga objektif dalam menjatuhkan vonis yang akan dibacakan di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi pada Selasa pagi ini.
Ia menyatakan kliennya tak terpengaruh dengan hukuman dari Irman dan Sugiharto yang diperberat oleh Mahkamah Agung.
Tidak ada intervensi yang dilakukan oleh Pak Novanto sebagai ketua fraksi Golkar ketika itu.
Nah, ini saja sudah mestinya bisa menjadi fakta yang real dalam perkara ini.
Jadi tidak bisa disamakan dengan fakta dalam perkaranya Pak Irman dan Pak Sugiharto.
Dua hal yang berbeda menurut saya.
Dan sekarang kita akan langsung bergabung ke Pengadilan Tipikor, sudah ada rekan kami Mahardika Utama di sana.
Selamat pagi, Dika. Bagaimana dengan kondisi Setia Novanto di sana?
Apakah Anda sudah mendapatkan informasinya dan siapa saja
Yang terlihat sudah hadir atau mungkin ada tokoh politik yang juga hadir di sidang vonis Setya Novanto hari ini?
Ya, selamat pagi Anissa dan juga Hanum.
Sedianya sidang dimulai pada pukul 10 pagi ini meskipun ruangan sidang sudah tampak cukup penuh.
Dan tim kuasa hukum juga sudah duduk di kursinya, begitu pula dengan jaksa penuntut umum.
Tetapi memang majelis hakim belum ada pada posisinya.
Dan sampai saat ini sidang belum juga dimulai. Terkait dengan apakah ada keluarga ataupun juga politisi yang datang.
Ke sidang putusan dari Setia Novanto ini memang saya belum melihat.
Seperti di antaranya adalah Desti Astriani, istri dari Setia Novanto yang biasanya selalu hadir dalam persidangan pun belum tampak hadir hingga pukul 10 pagi ini.
Dan tadi juga saya sempat berbincang bersama dengan tim kuasa hukum baik dengan Magdir Ismail maupun juga dengan Firman Wijaya.
Yang menyatakan bahwa Setia Novanto yang tadi sudah datang sekitar pukul 9.30 dalam keadaan sehat walafiat dan siap untuk mendengarkan vonis.
yang akan dibacakan
Dibacakan oleh Hakim Yanto pada Selasa pagi ini.
Hanum dan Anissa, seperti yang kita tahu bahwa sebelumnya Setia Novanto didakwa menerima uang sebesar 7,3 juta dolar Amerika Serikat dan juga menerima jam tangan Richard Mille.
Senilai 135 ribu dolar Amerika Serikat, dan untuk itu ia dituntut dengan hukuman 16 tahun penjara dan denda 1 miliar rupiah subsidiar 6 bulan kurungan.
Dan tak hanya itu, Setia Novanto atau mantan Ketua Dewan Perwakilan Rakyat ini juga diminta.
Atau dituntut untuk membayar pidana pengganti sebesar 7,4 juta dolar Amerika Serikat dan dikurangi 5 miliar rupiah yang sudah dikembalikan kepada Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan jika tidak dibayarkan dalam waktu satu bulan setelah putusan dibacakan pada hari ini, maka harta kekayaan dari Novanto akan dirampas oleh negara.
Dan tak hanya itu, ia pun masih diancam dengan hukuman 3 tahun penjara lagi jika pada saat lelang harta kekayaan Novanto tidak mencukupi atau tidak sesuai dengan angka.
Atau nominal yang sudah ditetapkan oleh pengadilan. Dan hak politik atau hak untuk menjabat sebagai pejabat publik 5 tahun setelah menjalani hukuman pun dicabut oleh atau dituntut oleh jaksa penuntut pada Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan permintaan sebagai justice kolaborator yang diajukan oleh Setia Novanto pun sudah ditolak, meskipun memang masih ada peluang ke depan jika kualifikasi atau kriterianya sudah dianggap memungkinkan atau dianggap sudah mencukupi oleh KPK.
Kalau saya boleh mengulas lagi fakta-fakta yang menarik di persidangan selama bulan Desember sampai beberapa pekan lalu menyebutkan ada beberapa keterangan yang signifikan.
Di antaranya adalah keterangan dari Andi Narogong dan juga informasi dari mendiang Johannes Marliem yang direkam oleh pihak FBI dan sempat diperdengarkan kembali di persidangan di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi yang menyebutkan memang benar ada pengaturan dan juga intervensi yang dilakukan oleh Setya Novanto baik.
Dari perencanaan, penganggaran dan
Pelaksanaan proyek KTP berbasis elektronik tahun anggaran 2011-2013, di antara adalah pemberian jam tangan dan juga pembagian fee terhadap sejumlah pihak baik di eksekutif, legislatif ataupun juga pada pihak swasta.
Kita akan menunggu vonis seperti apa yang nanti akan dibacakan oleh majelis hakim, apakah sesuai dengan putusan atau sesuai dengan tuntutan yang diajukan oleh jaksa penuntut umum, yaitu 16 tahun penjara atau lebih ringan atau bahkan juga lebih berat.
Seperti halnya putusan yang dijatuhkan oleh Mahkamah Agung terhadap Irman dan juga Sugiharto.
Dan kami sekali lagi masih terus memantau dari dalam ruang sidang, tampaknya masih belum juga dimulai persidangan, meskipun ruangan sidang tampaknya sudah cukup ramai dan kami masih akan terus menunggu seperti apa nanti jalannya sidang.
Terkait dengan apakah nanti Setia Novanto akan mengajukan upaya hukum seperti banding misalnya. Setia Novanto melalui kuasa hukumnya masih terus menunggu seperti apa.
Vonis yang akan dijatuhkan oleh Hakim Yanto pada sidang hari ini.
Hanum, Anissa, kembali ke Anda.
Baik, Dika, dari poin-poin yang tadi sudah Anda sebutkan, rentetan tuntutan yang sudah diajukan oleh JPU dari KPK dan juga salah satunya termasuk pencabutan hak politik.
Mahardika, apakah Anda sudah sempat menanyakan tanggapan dari kuasa hukum apabila nanti vonis yang akan dijatuhi hakim ini bahkan jauh lebih berat dari tuntutan jaksa?
Apakah sudah ada tanggapan dari kuasa hukum atau
Dari keluarga Setia Novanto?
Ya, tadi kuasa hukum masih menunggu seperti apa putusan yang akan dijatuhkan, tetapi mereka berharap adanya judicial wisdom atau kebijaksanaan dari majelis hakim dalam menjatuhkan putusan.
Mengingat ada beberapa keterangan yang dianggap bisa meringankan putusan dari majelis hakim, seperti di antaranya adalah keterangan dari saksi Ganjar Pranowo yang menyebutkan bahwa tidak ada intervensi yang dilakukan oleh Setia Novanto yang pada saat itu menjabat.
Sebagai Ketua Fraksi Golkar kepada Komisi 2 yang menangani terkait dengan pengadaan proyek KTP berbasis elektronik.
Dan memang juga ada keterangan sebelumnya pada persidangan yang menyebutkan bahwa Novanto meminta agar Ganjar Pranowo jangan galak-galak dalam kasus ini.
Ada beberapa pertimbangan yang bisa meringankan, ada pula yang bisa memberatkan. Yang memberatkan di antaranya adalah sampai pledoi dibacakan pekan lalu, Novanto tidak mengakui perbuatannya meskipun ia secara tersirat meminta maaf di depan majelis hakim.
Yang meringankan adalah.
Di antaranya ia belum pernah dihukum dan berlaku sopan selama persidangan berlangsung.
Ini adalah babak akhir dari drama persidangan Setia Novanto yang memakan waktu cukup lama sejak Desember.
Bahkan namanya sudah disebut sejak bulan Maret lalu dalam persidangan Irman dan Sugiharto yang juga sudah dimulai di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi.
Belum lagi drama-drama lainnya dalam masa penyidikan yang memenangkan pra peradilan, lalu ditetapkan kembali menjadi tersangka, lalu kalah pra peradilannya.
Lalu ia ada drama lain seperti hal kecelakaan yang dialami oleh Novanto yang mengakibatkan ada beberapa pihak yang juga turut terlibat dalam kasus ini seperti Dr. Bimanesh misalkan, ataupun juga dengan mantan pengacara dari Setya Novanto yaitu Fredrich Yunadi yang saat ini pun menjadi terdakwa dalam kasus perintangan penyidikan dari Setya Novanto.
Kami masih akan terus menunggu seperti apa vonis yang akan dijatuhkan nanti, apakah sama dengan Irman dan Sugiharto atau juga lebih ringan atau bahkan juga lebih berat.
Kita masih akan terus menunggu Hanum.
Dan juga Anissa.
Ya, kita masih memang terus menunggu sidang yang memang belum berlangsung hingga hari ini. Namun tadi seperti yang Anda sampaikan bahwa ruang sidang sudah penuh dan juga Setya Novanto sudah hadir dalam keadaan sehat dan siap untuk menjalani persidangan.
Namun dari pantauan Anda di sekitar pengadilan Tipikor hari ini, apakah ada pengamanan yang kemudian juga ditingkatkan?
Ya, pengamanan memang ada tampak tadi pada pukul 9 pagi juga tim dari Polres Metro Jakarta Pusat bersama dengan Kabag Ops.
Bahkan sudah melakukan apel pengamanan di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi. Namun saya tidak melihat adanya pengamanan ekstra ataupun juga jumlah personil yang ditambah dalam pengamanan sidang pada hari ini.
Tampaknya pengamanan tidak seketat misalkan pada saat sidang Jessica di tahun 2017 lalu.
Saya melihat memang suasana pun masih cukup kondusif meskipun juga cukup banyak massa yang hadir, baik wartawan ataupun juga publik yang memang ingin melihat secara langsung.
Jadi saksi pertama dalam putusan dari Setya Novanto, mantan Ketua Umum Partai Golkar yang menjadi terdakwa dalam kasus pengadaan KTP berbasis elektronik dan merugikan negara sebesar 2,3 triliun rupiah ini.
Baik, Mahardika Utama, terima kasih atas laporan Anda dan kita akan tunggu bersama berlangsungnya sidang pada hari ini.
Tapi berbicara mengenai momen, menurut saya ini momen istimewa yang cukup seru untuk disaksikan adalah beberapa waktu lalu.
Ketika pembacaan pledoi oleh Setya Novanto, Setya Novanto sempat membacakan sebuah puisi, Anissa.
Dan itu cukup membuat khalayak yang ada di ruang sidang bengong dan juga Hakim Yanto memperhatikan dengan serius, tapi reaksi berbeda, istri Setya Novanto menangis terseduh-seduh mendengarkannya begitu. Iya.
Dan juga memang ini kalau kita kemarin juga melihat sidang pembelaannya begitu cukup panjang juga ya, Hanum.
Ada ratusan halaman begitu yang disiapkan oleh pihak Setia Novanto.
Meskipun justice kolaborator memang belum, kriterianya belum terpenuhi begitu ya.
Dan kita akan lihat bagaimana kondisi sidangkah hari ini? Iya.
Kita lihat kondisi sidang hari ini meskipun memang belum dimulai sidang, namun seperti yang sudah disampaikan oleh Mahardika Utama tadi bahwa ruangan sidang sudah penuh ya.
Dominan ini melihat rekan-rekan media.
Rekan-rekan media sudah siap untuk mengabadikan momen sidang vonis Setya Novanto hari ini.
Dan juga ya kita memang kalau dari posisi sekarang kita belum melihat adanya tentunya Setia Novanto ataupun hakim.
Benar, ini blockingnya memang menghalangi meja hakim dan kursi terdakwa ya, tapi nanti akan rapih lagi ketika sidang akan dimulai begitu.
Ya, para rekan media tentunya menunggu saat hakim. Tuh.
Dan juga Setya Novanto hadir ke dalam ruangan sidang nanti yang sebenarnya dijadwalkan pukul 10 ya. jam 10 ini ya.
Benar sekali. Kita masih bersama-sama menunggu jalannya sidang pembacaan putusan nasib akhir drama iktp.
Setia Novanto pada hari ini. Kita akan tunggu bersama dan CNN Indonesia Breaking News akan kembali sesaat lagi.
Indonesia Breaking News.